Cerita di balik kemenangan ini, kita lanjutkan perbincangan bersama Praveen Jordan dan Debbie Susanto. We are the champions. Tapi persiapan menuju All England ini bagaimana? Apa-apa saja dari segi fisik, mental, dan lain sebagainya.
Karena memang ini sesuatu turnamen yang di ajang internasional yang sangat serius ya.
Ya, dengan secara keseluruhan ya saya pribadi ya.
Saya emang di latihannya itu berbeda dengan yang lain.
Apa perbedaan yang menonjol? Perbedaannya?
Ya, perbedaan misalkan dengan
Fisik saja, fisik saya tuh mungkin lebih agak sedikit lebih banyak daripada yang lain.
Jadi lebih banyak ke fisiknya sih saya waktu sebelum All England kemarin.
Seperti apa ini, olahraga, makan, dan.
Seperti kayak misalkan fisiknya itu seperti kayak misalkan kelincahan, kecepatan, daya tahan gitu.
Ya, dan Ucok kan tingginya berapa?

Ini nggak masalah ya, maksudnya ya kelihatan nggak masalah.
Tapi apakah ini memerlukan trik trik tertentu untuk menyesuaikan satu sama lain?
Karena perbedaan ya dari mungkin fisik dan juga mungkin gaya bermain itu sendiri.
Jadi apa-apa penyesuaian dilakukan? Apalagi kan kalian baru berpasangan belum ya sudah 2 tahun ya sekarang ya. Tahun.
Sebenarnya nggak menemukan kesulitan yang berarti ya.
Malah justru mungkin saling ngelengkapin.
Walaupun saya berpasangan sama Jordan, tapi kan tipe permainan kita sebenarnya tuh berbeda.
Kita punya karakter masing-masing.
Nah, jadi dua karakter ini dijadiin satu justru ya bisa dibilang unik gitu.
Jadi komplementer.
Coba perbedaan utama dari karakter itu.
Debbie seperti apa dan Uco Jordan seperti apa.
Dari segi temperamen dan juga dari segi gaya ya.
Ya, kalau dari postur dulu nih ya.
Kan saya pasti bisa dibilang jauh lebih kecil.

Jadi mungkin gimana caranya saya harus lebih lincah, saya harus lebih kuat seperti itu kan.
Sementara Jordan kan punya power yang kuat.
Gimana caranya? Jadi saya yang harus memancing bola buat Jordan.
Gimana dia yang mengeksekusi.
Jadi saling melengkapi aja sih.
Kalau Uco kelihatannya apa yang menonjol dari segi perbedaan karakternya?
Kalau itu kan segi dari fisiknya.
Kalau dari karakter ya.
Kalau saya emang masih mungkin.
Ya, 22 ya masih.
Masih kayak yang terlalu membara banget tuh emosinya.
Mau smash melulu kali.
Mungkin kalau dengan si Debbie ini dia yang kayak sabar dan tenang-tenangin terus gitu dia.
Jadi saling melengkapinya di situ.
Apalagi Debbie kan 26 ya sekarang.
Jadi mungkin bisa dikatakan di lapangan ini Debbie yang sabar cok.
Tapi waktu ketika bertanding itu, ini komunikasi seperti apa ya?
Sehingga memastikan bahwa pace itu tetap dijaga konsisten, tidak lengah dan juga tidak lepas lah dari fokus.
Komunikasi itu ya yang menurut saya dalam bermain doubles itu sangat penting sekali.
Misalkan setiap poin apa yang kita mau ngelakuin itu kita harus ngomong.
Biar partner kita tahu dan bisa mengantisipasinya gimana yang akan datang, bola-bola yang datang.
Kalian merasa bahwa saya nyaman nih dipasangkan satu sama lain, atau kadang-kadang wah ini nggak nyebelin atau kok nggak dengerin sih?
Atau kok ke sana larinya padahal maksudnya ke sini gitu. Itu.
Itu pernah terjadi sering?
Kalau namanya main double kan dua orang dijadiin satu ya, pasti tetap ada perbedaan.
Karena kan kita main berdua, menang berdua, kalah berdua gitu.
Jadi lebih menempatkan mungkin kalau udah di lapangan saling apa ya?
Saling menerima pendapat, harus saling mau dikritik ya.
Jadi nggak cuman memberi pendapat, tapi kita nggak mau dikritik gitu.
Nah, kalian misalnya menonton atau tidak?
Misalnya untuk melatih dan juga untuk melakukan evaluasi setelah pertandingan itu ada diskusi supaya terus bisa memperbaiki.
Diskusi mah ada.
Paling misalkan kita ngeliat video main kita yang misalkan lawan siapa, itu kita ngomongin berdua.
Ini permainannya mereka seperti ini dan kita kurangnya di sini.
Kita dapat poinnya yang lebih banyak tuh dengan cara ini gitu.
Lebih banyak sambil diskusi jadinya.
Sambil mengatur strategi.
Yang membedakan kalian saat di turnamen All England ini dengan yang sebelumnya apa?
Kira-kira yang membuat kalian itu ya, selain tidak ada beban atau pressure ini, apa kira-kira yang membuat kalian gitu berada di penampilan itu prima lah?
Apa ya? Sebenarnya bisa dibilang sama aja sebenarnya sama pertandingan-pertandingan kemarin.
Sama kita terakhir juga sebelum ke sini kan juga ada yang Super Series Dubai segala macam.
Sebenarnya hampir sama, cuman mungkin bisa dibilang kita apa ya?
Ada kesempatan ya.
Dapat kesempatan, kita melihat kesempatan terbuka dan gimana caranya jangan disia-siain karena belum tentu kesempatan ini datang dua kali.
Tapi kira-kira waktu main di sana sudah ada perasaan bahwa wah, ini kita bisa menang kalau melihat cara kita bermain dan konsistensi itu, udah ada perasaan itu?
Feelingnya sih ada, dapet ya.
Kalau dilihat dari permainan kita sendiri itu lagi on fire banget bisa dibilang gitu.
Dan pas banget tuh.
Kesempatan kita tuh lolos ke final. Iya.
Dan sementara teman-teman kita Tontowi dan Liliana dan mereka gugur.
Tapi ini juga semacam luck ya atau keberuntungan ya bagi kalian ya.
Kira-kira pelajaran apa yang didapatkan dalam All England ini yang nanti bisa dipakai untuk turnamen-turnamen internasional berikutnya yang kita harapkan juga Anda ikut ya?
Ada pelajaran yang.
Banyak banget ya.
Tapi yang paling berarti itu bahwa gak ada yang gak mungkin.
Siapa aja bisa jadi pemenang kalau dia mau ambil kesempatan itu dan dia mau berusaha gitu.
Jadi nggak terpatok dengan ranking atau siapa lawan kita.
Asal kita mau berusaha, kita pasti ada kesempatan.
Uco, apa saja pelajaran yang terpenting?
Ya, setuju banget tuh sama yang dikatakan si Debbie.
Satu lagi yang menurut saya nggak kalah penting tuh, jangan mau menyerah dan jangan kalah dengan kondisi apa pun.
Di setiap kondisi itu kita harus memenangkan kondisi itu.
Jadi waktu pertandingan kemarin tidak ada merasa tuh down atau merasa bahwa wah.
Karena kalau kita lihat juga lawan-lawannya sempat frustrasi misalnya kalau tidak bisa memukul ya, apalagi smash-smashnya dari Uco gitu.
Itu tidak ada perasaan perasaan seperti itu?
Sebenarnya kayak kita gitu kadang-kadang emang pas di All England sendiri sebelum di partai semifinal dan 8 besar ya, itu di 16 besar saya sendiri emang feel touch pukulannya emang belum dapet.
Jadi cuma lebih itu lagi, banyak komunikasi lagi.
Untung ada Debbie ya.
Masuk minta-minta masukan gimana pas di lapangan kan.
Merasa sudah serasi ya untuk ke depan ke depannya akan tetap berdua?
gak mungkin berusaha lagi
Lagi. Lagi.
Jangan, tapi kita istirahat sebentar, kita akan lanjutkan memang pasca kemenangan di ajang All England tahun 2016 ini, apalagi target pasangan Pravin dan Debbie ke depannya.
Kita akan simak setelah yang berikut.